Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengakui dirinya semakin dekat menjadi kader Partai Golkar jelang pemilu 2024.
Pria yang disapa Emil itu mengaku tinggal menunggu tahap finalisasi untuk bergabung partai berlambang pohon beringin itu.
Hal itu disampaikan di sela kunjungannya dalam meresmikan revitalisasi Situ Gede Kota Tasikmalaya Sabtu sore.
Disinggung kansnya maju sebagai capres atau cawapres, RK menjawab secara diplomatis.
Ia mengaku menyerahkan kepada Tuhan.
Apresiasi salah satunya elektabilitas. Mau jadi tidak jadi takdir Allah, mau dengan siapa takdir Allah.
kandiyaga mengaku hanya bersilaturahmi rutin setiap tahun
Pilpres 2024, Sandiaga Uno melakukan safari politik ke sejumlah ulama di Situbondo pada Sabtu. Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif itu menyambangi Pondok Pesantren.
Pesantren Wali Songo Mimbaan Panji. Sandiaga disambut Kiai Holil Asad Syamsul Arifin, putra pahlawan nasional asal Situbondo. Pertemuan dilakukan secara tertutup selama lebih dari
Setengah jam. Usai pertemuan, Sandiaga mengaku hanya bersilaturahmi rutin setiap tahun. Dirinya pun mengaku mendapat petuah tentang sosok pemimpin yang tepat.
Selain safari ke Pondok Pesantren Wali Songo, Sandi juga bersilaturahmi ke Pondok Salafiyah Safiyah Sukorejo.
Agenda pun berlanjut dengan safari ke Kabupaten Bondowoso untuk bertemu para pemuda penggerak ekonomi kreatif.
Tim Liputan CNN Indonesia.